Mantan Hakim Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia periode 2003-2008, Laika Marzuki.
Menanggapi sidang perdana sengketa Pilpres 2019 saat ditemui di rumahnya di Jalan Yosef Latumahina, Makassar, Sulawesi Selatan pada Jumat malam.
Laika meminta agar pihak pemohon dan termohon Pilpres 2019 untuk tetap tertib dan mempercayakan keputusan yang akan diambil oleh Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi nantinya.
Profesor Laika Marzuki mengatakan semua hasil persidangan akan bergantung pada penilaian Majelis Hakim MK terhadap saksi dan bukti yang disampaikan para pihak yang bersengketa.
Untuk itu, para majelis hakim akan memutuskan perkara gugatan Pilpres 2019 ini dihimbau agar jangan takut dan tetap berpegang teguh terhadap kuasa hukum kehakiman tanpa intervensi dari pihak mana pun. Alhamdulillah, saya melihat prosesnya itu berjalan lancar.
Alhamdulillah, saya melihat prosesnya itu berjalan.
Lancar ya. Majelis Hakim Konstitusi memberi kesempatan kepada semua pihak, pemohon, termohon, termohon KPU, dan terkait.
Artinya marilah kita sekali perkara ini diserahkan kepada MK, mari kita memberikan kepercayaan kepada MK.
Putusannya kelak. Yang saya harapkan itu ya kalau siapa yang dinyatakan pemenang, dia menjadi pemenang yang baik. Siapa yang dinyatakan kalah, dia menjadi pihak kalah yang baik. Itulah hakikat daripada demokrasi.